Maaf, Kang. Tadi saya kira Kang Amin lagi sibuk.
Daripada mubajir, nasinya saya makan.
Tapi kan nasinya udah saya bayar sendiri, Kang.
Tapi gara-gara itu saya jadi nggak makan seharian.
Beli bubur aja atuh.
Bubur kacang Kang Deddy.
Tarik, tarik. Jambret! Mas, tolongin jambret dong, Mas. Ayo.
Sibuk ya, Mas?
Ini pacar saya minta dijemput.
Padahal saya udah bilang, sore ini nggak bisa jemput.
Susah kalau punya pacar posesif.
Pengen cepet cepet nikah.
Tapi orang tua saya belum izin.
Sebentar ya, Mas.
Jadi gimana, Mas?
Jadi mau ngambil cicilan yang berapa tahun?
gini mas jadi mau ambil cicilan yang berapa tahun
Cicilan yang 2 tahun?
Ambil batasnya,
Makasih ya, Mas.
Apaan, Mbak? Nggak usah.
Gak apa-apa, Mas, ambil aja.
Hati.
Hati di jalan.
Ya udah, kalau kamu nggak percaya.
Halo, Mbak.
ngomong sendiri aja sama orangnya
Mau ke mana, Pok? Kok udah rapi?
Udah habis nasinya.
Nasi sayang pagi masih ada nggak?
Nasi lu dimakan sama dia.
Abis udah diborong semua.
Gak usah, gak apa-apa kok ya.
Saya permisi dulu.
Bisa meren bubur kacang hijau satu.
Nggak dengar, tadi saya teriak abis.
Kang Deddy, lihat Kang Tisna nggak?
Tadi pagi sih lihat.
Kalau sekarang enggak.
Kok Bang Udin diem aja?
Ya udah, dah Bang Udin.
ya.
jangan men lego
Eh, Kang Amin. Dari mana aja, Kang? Nasi saya kenapa dimakan sama Kang Tisna?
Maaf Kang, tadi saya kira Kang Amin lagi sibuk. Daripada mubajir, nasinya saya makan.
Berarti Kang Tisna punya utang nasi sama saya. Tapi kan nasinya udah saya bayar sendiri, Kang.
Tapi gara-gara itu saya jadi nggak makan seharian. Beli bubur aja atuh.
Bubur kacang Kang Dedi udah habis. Iya ya. Beli bakso atuh. Di mana? Di belokan Gang 5.
Dawet segar bugar. Es dawet segar. Segar bugar. Dawet cuy. Bang, warung bakso di mana ya?
Oh, Gang 5. Oh, makasih ya. Dawet. Enggak.
Update status. Cewek cantik nggak beli dawet nggak apa-apa. Disapa aja aku udah sumringah.
Ceka, ceka, ceka, cekakak.
dodol buat ani mana
Udin udah kasihin ke Ani.
Lu ngasihin sendiri apa nyuruh orang?
Nih, tadi siang Sapri kemari nyariin Ani mau ngasih ini. Katanya elu yang nyuruh dia ngasih ke Ani.
berani beraninya lu bohongin gua ya
Berani-beraninya lo bohongin gue ya.
Gua udah bilang.
Lu yang kasihin sendiri.
Malah nyuruh.
Orang.
Kagak bakalan gua masakin jengkol lagi lu.
agak bakalan gua masakin jengkol lagi lu